Inilah salah satu tempat terindah di Los Angeles, California, Amerika Serikat.
Dengan luas mencapai 1.740 hektar, Observatorium Griffith menjadi lokasi lengkap untuk berlibur sekaligus belajar observasi luar angkasa.
Di bagian depannya ada taman yang indah dengan pemandangan langsung ke ikon terkenal Amerika, yaitu Hollywood Sign di pegunungan Santa Monica.
Masuk ke Observatorium Griffith gratis, hanya perlu menunjukkan paspor dan sertifikat vaksin COVID-19.
Kita akan terpukau saat masuk ke dalamnya.
Observatorium Griffith memang menjadi tempat belajar astronom yang lengkap baik melalui foto, duplikat planet hingga video animasi.
Di sini kita bisa melihat bagaimana terjadinya perubahan musim, perubahan siang ke malam, perubahan cuaca, perputaran bulan hingga terjadinya gerhana, serta beragam jenis meteor.
Di sini juga ada duplikat teleskop yang dipakai astronom Italia Galileo Galilei.
Selain itu, ada juga miniatur observatorium seperti yang ada di Observatorium Bosscha Lembang, Jawa Barat.
Karena tempatnya indah dan ikonik, Observatorium Griffith kerap menjadi lokasi syuting film Hollywood seperti film Terminator hingga La La Land.
Griffith ini bagian dari salah satu tempat tertinggi di LA, jadi bisa melihat semua LA.
Bagus kalau emang sore gitu. Bisa kita lihat semua pemandangan.
Di LA pasti kelihatan. Terus bisa ngeliat juga Hollywood Sign dan sebagainya.
Tapi yang terpenting sih di dalam Griffith itu banyak informasi keren sih.
Kalau teman-teman tadi banyak suka tentang tata surya dan sebagainya.
Di dalam cukup keren.
Selain belajar astronom, di Observatorium Griffith juga kita bisa menikmati pemandangan indah kota Los Angeles.
Cukup naik ke lantai dua di bagian luar, kita akan melihat dua buah kubah.
Di setiap pojoknya terdapat teleskop, salah satunya diberi nama.

Dengan teleskop ini kita bisa melihat secara

Nah, yang wajib Anda coba ketika Anda berkunjung ke Griffith Observatory di Los Angeles ini adalah
Anda bisa melihat landscape kota Los Angeles atau negara bagian California yang terlihat begitu indah dari atas ini.
Selain bisa menikmati pemandangan kota Los Angeles dari ketinggian, tempat ini juga menjadi lokasi populer untuk swafoto.
Yang menarik di sini kita bisa melihat keindahan kota Los Angeles.
Atas, dari puncak.
Ya, jadi kita bisa ngeliat benar-benar clear semuanya.
Banyak helikopter lalu lalang.
Ada scope juga kalau memang kita bisa.
Saya mau lihat lebih detail lagi detail-detail kotanya dari sini.
Setelah puas belajar astronomi dan menikmati keindahan alam,
Para pengunjung juga bisa berfoto dengan latar belakang Hollywood Sign yang menjadi salah satu ikon terkenal Amerika.
Raka Zaipul, Los Angeles, Amerika Serikat.